Dalam sepekan, harga cabai di sejumlah pasar tradisional di Kabupaten Tangerang, Banten.
Mengalami kenaikan hingga mencapai 50%.
Di Pasar Gudang Tiga Raksa, harga cabai rawit merah naik dua kali dari harga normal.
Rp30.000, lalu Rp50.000, dan kini Rp100.000 per kilogram.
Kenaikan juga terjadi pada cabai merah keriting.
Dari sebelumnya Rp25.000 per kilogram, kini naik menjadi Rp50.000 per kilogram.
Bawang merah dari sebelumnya Rp20.000 per kilogram juga mengalami kenaikan menjadi Rp28.000 per kilogram.
Selain jelang Natal dan Tahun Baru, kurangnya pasokan akibat cuaca buruk diduga menjadi penyebab kenaikan harga.
Sebabkan faktor cuaca mungkin faktor alam istilahnya. Kan musim hujan nggak bisa metik istilahnya ya.
Tahu masih stok di petani udah dikit mungkin.
Jadi itu banyak yang istilah permintaan, Mas, kan nggak permintaan setiap itu banyak permintaan.
Jadi barang sedikit pasti harga melambung.
Hemat-hemat ya, dari setengah kilo jadi seperempat. Terus?
Jadi merasa keberatan, Bu, ya?
Harapannya apa, Bu?
Ya diturunin lah harga-harganya.
Biar kayak normal lagi.
ya ini juga
Hal serupa juga terjadi di Pasar Lakessi, Parepare, Sulawesi Selatan.
Sejak sepekan terakhir, harga cabai rawit melonjak hingga lebih dari dua kali lipat.
Normalnya cabai rawit dijual Rp30.000 per kilogram, namun kini harganya di kisaran Rp70.000.
Selain karena tingginya permintaan jelang libur Natal dan Tahun Baru,
Stok pengiriman cabai rawit dari daerah penghasil menurun karena gagal panen dampak cuaca buruk.
Itu sebelumnya berapa harganya?
Sebelumnya biasa 30.
Sejak kapan, Bu? Sejak kapan naik?
Ada bisa
Satu minggu ya.
Kira-kira pengaruh kenaikannya, Bu?
Konsumen berharap harga bahan pokok segera turun agar biaya belanja tidak naik serta kebutuhan hidup bisa kembali normal.
Di lain pihak, banyaknya konsumen yang mengurangi pembelian membuat omset pedagang ikut merosot.
Tim Liputan CNN Indonesia.